Amukan angin puyuh terekam kamera warga Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Akibat hal ini, warga panik berhamburan.
Lantaran angin nyaris menghempas jaringan kabel listrik.
Dalam rekaman kamera warga, angin puyuh setinggi hampir 15 meter ini
Terus menyapu lapisan tanah dan sampah di lapangan Kebonjati.
Kecamatan Taman Sari, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Senin siang.
Bahkan amukan angin nyaris mengempas kabel listrik di bahu jalan.
Hingga membuat warga sekitar berhamburan keluar area.
Beruntung, kepulan angin hanya berkutat dalam area lapangan.
Sehingga tak merusak bangunan di sekitar lokasi.
Warga kaget melihat pusaran angin mendadak berputar di pinggir lapangan.
Hingga membumbung tinggi selama 15 menit.
Padahal cuaca di wilayah kaki Gunung Salak tersebut.
Tengah dilanda terik panas menyengat.
Cuman karena bertebaran daun-daun kering, nyampe masuk sini baru kelihatan puting beliung dari sini.
Dari laporan warga, kejadian serupa sudah dua kali terjadi di kawasan Taman Sari.
Dan Kelapa Nunggal beberapa waktu lalu.
Meski wilayah Bogor Raya tengah dilanda musim kemarau,
Namun hampir sepekan terakhir cuaca di kota hujan.
Terus diselimuti angin kencang berhawa dingin.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.